Tori, kamu puas menghancurkan keluarga kami? Bu, Ica nggak mau, Bu. Diam! Diam semuanya. Pak, Bu, Seto mau nikah dengan Ica.
Memangnya tidak ada lagi wanita yang benar di kampung ini?
Sehingga kamu harus menikahi wanita yang bejat seperti Ica itu?
Pak, udahlah, Pak.
Ngapain sih marah-marah terus?
Malu gak sama tetangga?
Ibu diam saja.
Tidak usah ikut campur.
Kamu punya pikiran, punya otak nggak sih?
Tapi Seto sangat mencintai Ica, Pak.
Dulu memang Bapak mengizinkan kamu pacaran dengan Ica.
Bahkan sama anak pembantu sekalipun.
Bapak tidak pernah mempermasalahkan.
Tapi bukan sama anak perempuan yang hamil karena berkah.
Sama bapak tirinya.
Ica hamil karena kecelakaan, Pak.
Dan saya yakin Ica nggak akan mau berada di posisi seperti ini, Pak.
Saya tahu sekali Ica.
Saya udah kenal lama dengan Ica.
dan ica anak yang baik

Vina dan Torik sudah membawa aib di kampung kita.
Ini. Jadi.
Bapak tidak mau kamu juga menambah aib di kampung ini.
Mengerti kamu, Seto?
Banyak berdoa ya.
Jangan lama-lama dong.
Aku udah gak sabar.
Sungguh aku sayang kamu.
Kamu mau kan jadi istri aku?
Kalau kamu tulus mencintai aku.
Dan bisa menjadi ayah dari kedua anakku.
Aku bersedia menikah sama kamu, Tori.
Dengan mas kawin seperangkat.
Sholat dibayar tunai.
Kamu pasti sampai.
Gimana kalau abang pijitin, ya?
Badanku masih bau, Bang.
Aku mandi dulu ya.
Dan tadi sekalian habis nganter anak-anak dari musola.
Terima kasih ya.
Kamu udah baik sama anak anakku semua.
Dari dulu saya memang pengen sekali punya suami yang baik.
Dan juga jadi bapak buat anak-anak saya.
Udah, kamu masih sampai. Masuk.
Ini.

Jam segini udah pulang.
Kamu mabuk-mabukan lagi.
Kamu judi.
kamu jadi lagi
Sakit.
Kamu akan meninggalkan kebiasaan
Tapi sekarang kamu melakukannya lagi.
Kamu jangan ikut campur.

Apa? Kamu diperkosa, Ca?
Siapa yang melakukannya, Cak?
Siapa yang ngasih itu orang kampung kalau kamu hamil?
Saya nggak tahu.
Tiba-tiba mereka sudah tahu semua.
Jadi menurut kamu di rumah ini ada hantunya?
Yang ngasih tahu orang kampung kalau Sita hamil. Iya.
Kamu harus nikah sama aku.
Dan tidak ada orang lain yang menghalangi niat aku.
Sekarang kamu sudah puas, Tori.
Kamu puas menghancurkan keluarga kami.
Diam!
Ya Allah.
Ya Tuhan, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Apa yang sudah kami lakukan, ya Allah?
Harus menerima cobaan yang begitu berat.
Ampuni kami, ya Allah.
Aku sudah tidak sanggup lagi, ya Allah.
Ya Allah, ya Tuhan.
Berikanlah kami petunjukmu, ya Allah.
Kami sudah cukup menderita.
Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.

Tina! Tina! Sinta!
Kabur.
kemah es itu ayo
ibu bangunin ibu

Astagfirullahaladzim.
Ibu, Ibu Bang Benny, Bu. Bang Torik.
Bang Tori. Bang Tori. Bang.
Sama kalian. Karena aku.
Kalian berantakan.
Tolong. Mohon. Mohonlah.
Agar dia mau membuka pintu maaf.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.